Sudah ada 19 saksi yang diperiksa pihak kepolisian terkait kasus penyiraman air keras kepada penyidik KPK Novel Baswedan beberapa waktu lalu.
Polisi juga masih memeriksa rekaman CCTV secara mendalam.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Argo Yuwono mengungkapkan pihak kepolisian masih berusaha mencari pelaku penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Jadi untuk perkembangan kasus korban penyiraman air ya, cairan ya, untuk kasus korban Pak Novel Baswedan.
Bahwa kemarin saksi sudah 16 kita periksa, sekarang hari ini terakhir sudah 19 orang.
Ya, tentunya saksi-saksi inilah yang nanti kita dalami kesaksiannya berkaitan dengan kegiatan-kegiatan keluar masuknya orang di asrama itu atau di perumahan itu, ya, di rumah korban.
Kita masih mendalami kembali ya di sana.
Kemudian daripada saksi ini juga akan kita sinkronkan kembali.
Memang ada beberapa.
Beberapa CCTV yang ada di lingkungan sana yang kita ambil ya, ada beberapa CCTV kita ambil dan sekarang masih kita analisa.
Dianalisa nanti, setelah kita mendapatkan analisa CCTV akan kita sinkronkan dengan keterangan-keterangan para saksi ini.